Jalanan Jakarta masih dihantui ranjau paku.
Bahkan saat penerapan PPKM, jumlahnya tidak berkurang.
Kepada Detikcom, anggota komunitas Sapu Bersih Ranjau Paku Abdul Rohim menyatakan,
Setiap hari di sekitar ruas Jalan Gatot Subroto, Jakarta.
Ia masih saja menemukan sejumlah ranjau paku.
Menurutnya, kawasan Jalan Gatot Subroto hingga MT Haryono rawan ditemui ranjau paku.
Adanya ranjau paku ini berisiko membuat ban motor kempis yang tentunya dapat membahayakan pengendara.
Ranjau paku diduga ditebarkan di jalan oleh oknum tak bertanggung jawab.
Dan sejak Agustus 2011 hadir komunitas sapu bersih Ranjau Paku.
Yang rutin membersihkan jalanan Jakarta dari ranjau yang bertebaran.
Tercatat 35 anggota aktif di komunitas Saber Paku memiliki satu kesamaan nasib sebelum memilih bergabung.
Yakni pernah menjadi korban ranjau paku.
Alat utama untuk mengambil paku dari jalanan hanya magnet ini.
Kalau awalnya magnet dengan tongkat, tapi sekarang telah dimodifikasi menjadi panjang seperti ini.
Agar memudahkan dan mempercepat pengambilan paku.
Yang cukup menyulitkan ketika harus membersihkan paku di jalur cepat.
Tim harus bekerja dengan cepat untuk menghindari potensi kecelakaan.
Meski membantu bagi para pengendara motor dan mobil,
Kehadiran mereka tidak disukai oknum masyarakat yang dirugikan oleh kehadiran mereka.
Ada yang tabrak, ada yang motornya dirusak, joknya disobek.
Karburator dipatah, spionnya dipatahin juga pernah.
Kita dilempar, kita diancam, wah sudah enggak.
Sampai ada SMS, kalau kalian masih menyapu ranjau paku kami, akan kami bunuh. Gitu kan.
Seperti itu. Ada, kita laporkan juga ke kepolisian juga.
Tim Saber Paku membagi tips bagi para pengendara agar bisa terhindar dari ranjau paku ini.
Gunakan ban tubeless, tambahkan cairan anti ranjau paku.
Kurangi kecepatan berkendara dan pahami titik rawan ranjau paku.
Tim Liputan CNN Indonesia.